Wena Lasita Ramadina, balita yang tewas di tangan ibu kandungnya di Tangerang, Banten, dimakamkan oleh keluarga Senin sore.
Korban sempat 3 bulan tinggal bersama orang tua asuh di Cirebon sebelum diambil orang tuanya kembali.
Wena Lasita Ramadina, balita berusia 1 tahun setengah yang tewas di tangan ibu kandungnya, dimakamkan oleh keluarga pada Senin sore.
Mulyadi, orang tua asuh korban yang datang dari Cirebon menceritakan, dia sempat mengasuh korban selama 3 bulan sebelum korban kemudian dijemput tersangka yang merupakan ibu kandung korban.
Waktu itu diserahkan seperti apa sih Pak? Kena
Ya, katanya neneknya pengen ketemu sama cucunya ini, nenek yang di Palembang.
Ya, saya terpaksa diserahin sama orang tuanya.
Sementara tersangka mendekam di Polsek Jatiuwung untuk menjalani pemeriksaan.
Polisi juga akan melakukan pemeriksaan kejiwaan pada tersangka.
Saya kumpulkan dulu data-data yang ada, baru bisa dianalisa secara tepat.
Sebelumnya Sabtu lalu warga Kampung Gebang Priuk, Kota Tangerang, Banten dikagetkan atas tewasnya seorang balita akibat dianiaya ibu kandungnya.
Sekujur tubuh dan wajah balita malang tersebut terdapat luka lebam bekas penganiayaan.
Polisi kemudian menahan kedua orang tua korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.
dan untuk mengetahui
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.